Dan ya, untuk tindak lanjut berikutnya tentu kami ingin memastikan.
Bahwa yang bersangkutan itu benar-benar sakit.
Kami sudah memerintahkan agar berkoordinasi dengan IDI.
Ikatan Dokter Indonesia untuk memeriksa Pak Lukas yang mungkin di Jayapura.
Apakah benar yang bersangkutan sakit dan apakah sakitnya itu sedemikian parahnya.
Sehingga harus berobat ke luar negeri.